Bunda. Bunda. Bunda. Bahkan aku tidak bisa melihat Bunda.
Berhentilah menyalahkan diri Raden.
Raden sudah bekerja keras.
Untuk mencari obat.
Tapi ini semua sudah takdir.
Kita semua harus mengikhlaskannya.
Ini semua bukan kesalahan.
Ini adalah takdir.
Yang harus kita jalani.
Jangan terus merasa bersalah.
Yakinlah bahwa ibunda pasti sudah memaafkan. Bagaimana mungkin, Ibunda? Astagfirullahaladzim.
pasti sudah memaafkan
Mau apa dia?
Rupanya dia ingin mengacaukan rencana.
Jangan, putraku.
Jauh lebih baik, ya kan? Kemarin, kalian bisa lolos dari
Akan datang pada kalian.